Akulah sumber kehidupan, pelindung, dan rumah bagi kalian.
Namun, inikah balasan kalian padaku?
Inilah isi hatiku dan isi hati keluargaku.
Aku ingin kalian jaga dan tanam kami lebih banyak lagi.
Itulah cara berterima kasih.